Saudara, penumpang Batik Air kaget mengetahui pilot co-pilot tertidur meski curiga rute berubah.
Pakar penerbangan Alvin Lee menilai faktor kelelahan pilot co-pilot meski dapat perhatian serius maskapai.
Salah satu penumpang pesawat Batik Air ID 6723 rute Kendari Jakarta 25 Januari yang lalu,
Baru mengetahui ada insiden pilot kopilot tertidur dari pemberitaan.
Namun penumpang mengaku sempat curiga karena pesawat terbang hingga ke area pantai selatan Jawa, bukan rute biasanya.
Seharusnya setengah jam lagi itu kok harusnya berkurang, ini malah bertambah, Mbak, untuk jam tibanya itu. Jadi kebetulan kan memang karena jalurnya tidak biasa ya, Mbak. Dan saya mengetahui bahwa itu
Jadi mungkin pesawatnya disuruh berputar-putar dulu, Kak.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memberikan teguran keras maskapai Batik Air.
Kementerian Perhubungan akan menginvestigasi insiden ini agar tidak terulang.
Kita menegur keras Batik Air dan juga minta agar dilakukan sanksi.
Sesuai dengan ketentuan terhadap duo pilot itu.
Sejauh ini apa penyebabnya? Sedikit, Pak, buat Itu sudah grounded, Pak?
Dalam keterangan tertulis yang diterima oleh Kompas TV,
Maskapai Batik Air membebas tugaskan sementara dua pilot yang tertidur saat menerbangkan pesawat rute Kendari Jakarta.
Keputusan ini diambil sebagai bentuk keseriusan maskapai terkait aspek keamanan dan guna kepentingan investigasi.
Pengamat penerbangan Alvin Lee menilai faktor kurang istirahatnya pilot kopilot perlu mendapat perhatian serius.
Alvin menyebut meski dilarang istirahat saat penerbangan,
Tetapi sudah ada kesepahaman maskapai terkait prosedur pilot kopilot beristirahat saat penerbangan.
Dan ini internasional ada kesepahaman ya bahwa di dalam kokpit itu harus ada dua orang.
Jadi kalau salah satu pilot itu sedang tidak aktif,
Baik itu sedang mungkin tidur untuk penerbangan panjang.
Atau mungkin ke toilet, atau mungkin ke galley, ke dapur dulu untuk ngopi.
Itu harus ada satu awak kabin.
Atau mungkin kalau ada pilot cadangan yang duduk di kursi penumpang.
Itu harus ada di dalam kokpit.
Faktor kelelahan pilot kopilot perlu mendapat perhatian serius.
Khususnya jika rute penerbangan padat seperti saat Lebaran.
Hal ini mengingat berdasarkan data Angkasa Pura II,
Dari 20 bandara saat mudik Lebaran tahun lalu,
Ada 38.000 lebih penerbangan dalam 20 hari.
Jumlah itu naik 17% dari tahun sebelumnya sebesar 32.000 lebih penerbangan.
Keselamatan penerbangan perlu menjadi perhatian maskapai.
Di tengah meningkatnya jumlah penumpang maskapai.
Khususnya di bulan puasa dan Lebaran.
Bagaimana mengantisipasi pilot kelelahan khususnya di saat rute penerbangan pada bulan Ramadan dan mudik Lebaran nanti?
Kita akan bahas bersama pengamat penerbangan.
Mas Gery, selamat petang.
Kita juga akan bergabung dengan Suryadi Jayapurnama.
Beliau adalah anggota Komisi 5 DPR RI dari fraksi PKS.
Pak Suryadi, selamat petang.
Selamat petang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, saya ke Pak Geri dulu ya.
Mas Geri, jadi secara aturan kalau bicara pilot
Ini kan sebenarnya mereka tidak disalahkan ketika.
Dua-duanya ikut tertidur bersamaan begitu ya.
Jadi sebetulnya kalau sempat dikatakan gini.
Salah satunya kelelahan, tapi kemudian ada dugaan juga memang dua-duanya dalam pressure jadwal penerbangan yang begitu padat.
Jadi sebetulnya kalau menurut analisa Anda sampai ini terjadi itu apa penyebabnya?
Sebenarnya gini, ini masalah pilot ketiduran ini tidak hanya terbatas di Indonesia saja ya.
Lihat makin banyak penerbangan.
Penerbangan jarak pendek dan menengah yang dilakukan di dini hari oleh maskapai-maskapai di dunia.
Ini mengakibatkan resiko yang baru ini, yaitu pilot fatigue di penerbangan jarak pendek.
Kalau penerbangan jarak jauh, untuk itu penanganannya udah ada lama.
Nah, ini sebenarnya sudah diidentifikasi oleh industri.
Sudah banyak yang minta apa yang namanya FRMS, Fatigue Risk Management System.
Di mana ketentuan istirahat yang ada pada.
Regulasi itu belum tentu cocok dengan kondisi di mana maskapai mulai mengadakan banyak penerbangan di dini hari.
Nah, itu sudah di accept oleh Kementerian Perhubungan dan itu sudah dianjurkan.
Tapi memang belum ada bakunya dan memang namanya risk management tidak ada bakunya.
Ya, itu hal yang relatif dan kualitatif, bukan kuantitatif.
Anda harus begini, begini, A, B, C itu enggak.
Nah, itu yang kita harus tahu.
Yang kita harus cari tahu sekarang adalah seberapa detail FRMS yang ada di dalam Batik Air tersebut.
Ini yang nanti harus dicari oleh pihak investigator.
Ini kan informasi yang didapatkan pesawat ini, koreksi saya kalau salah ya Mas Giri, ini VV ya.
Jadi Jakarta, Kendari, Kendari, Jakarta, pilotnya tidak turun dari pesawat.
Bahkan jadi langsung kembali lagi ke Jakarta, dan ketika proses kembali ke Jakarta.
Kedua pilot dan juga co-pilot ini ikut tertidur.
Bahkan yang dikhawatirkan adalah soal ketersediaan aftur.
Memang lazimnya kalau untuk pesawat VV ini soal avtur dan mencegah hal seperti ini tuh.
Kalau aftur kan mereka bisa ngisi lagi di Kendari ya waktu itu.
Jadi kemarin kita udah hitung untuk itu mereka butuh sekitar 9 10 ton bahan bakar.
Untuk bisa dari Kendari ke Jakarta dan ke Bandara Pengalihan.
Kalau tapi dilanggar sampai ketahuan itu fatal banget.
Jadi maskapai tidak akan main-main di situ.
Yang masalah krunya apa pilotnya bolak-balik itu juga nggak masalah.
Cuman kembali lagi yang harus dilihat sesuai dengan namanya asas FRMS tadi.
Asas fatigue risk management system itu harus dilihat.
Peraturannya membolehkan satu kruset terbang dari Jakarta Kendari bolak-balik.
Itu flight apa penerbangannya sekitar 5 jam total.
Terus ditambah duty 1 jam sebelum.
Kita asumsi setengah jam pada saat di sana.
Terus 1 jam setelah selesai terbang baru selesai tugas.
Atau dari berangkatnya pagi.
Pagi dalam arti setelah subuh itu mungkin wajar.
Yang harus dilihat dari sisi FRMS ini.
Kalau dia berangkatnya ibarat jam 2, jam 3 pagi.
Apakah limitasi duty time untuk berangkat jam segitu harus diturunkan atau tidak.
Apakah limitasi flying time buat krunya untuk jam segitu harus diturunkan atau tidak.
Dan itu harus dilihat dan dinilai gitu.
Dan itu mohon maaf tidak ada bakunya.
Pak Suryadi, bagaimana melihat insiden ini, Pak?
Ya, jadi kami sangat terkejut ya dengan adanya insiden ini.
Kedua pilot yang tertidur hampir sekitar 30 menit gitu ya.
Karena pertama betapa tidak ada pengawasan.
Padahal kita tahu kalau dalam dunia penerbangan.
Dibandingkan dengan moda transportasi lain seperti darat maupun di pelabuhan gitu ya.
Kenapa poin pentingnya di sini adalah.
Batik Air ternyata ada indikasi tidak menerapkan prosedur.
Prosedur yaitu daftar periksa diri.
Karena kan semestinya setiap pilot begitu menerbangkan pesawat.
Paling tidak itu diperiksa dirinya itu terhadap enam hal.
Pertama, illness gitu ya, kondisi apakah dia sedang sakit atau tidak.
Kemudian medical, apakah dia sedang ketergantungan obat tertentu.
Minum obat yang punya pengaruh misalnya ngantuk.
Kemudian kondisi stres, kelelahan, faktor alkohol.
Dan juga kondisi emosionalnya.
Nah, ini berdasarkan indikasi yang disampaikan oleh KNKT.
Ternyata Batik Air tidak menerapkan itu.
Nah, itulah yang membuat kita kaget.
Oleh karena itu kita minta supaya ini tidak boleh terulang lagi begitu.
Kemudian apakah Komisi 5 akan memanggil Kemenhub untuk menindaklanjuti ini?
Karena kita tahu bentar lagi sudah mau masuk bulan puasa.
Bentar lagi Lebaran, artinya jam penerbangan itu akan jadi sangat luar biasa padatnya.
Pressure mereka juga untuk bekerja juga pasti akan lebih besar.
Itu seperti apa antisipasinya?
Ya betul, kami sudah jadwalkan nanti akan memanggil Menteri Perhubungan.
Termasuk juga para operator penerbangan ya.
Karena kita tidak saja yang saya dengar sudah diberikan sanksi kepada pilot yang bersangkutan.
Tapi maskapainya ini juga perlu diberikan sanksi ya, bukan cuma teguran.
Tapi karena tidak menerapkan prosedur keselamatan, yaitu daftar periksa diri.
Dan yang lebih penting yang kita harap juga ada semacam sanksi sosial.
Jadi Kementerian Perhubungan itu juga perlu mengumumkan secara berkala maskapai-maskapai.
Pelaksanaan dari prosedur keselamatan itu apakah sudah dilaksanakan atau tidak misalnya.
Seperti yang terungkap sekarang ini, ada indikasi bahwa Batik Air tidak melaksanakan prosedur daftar periksa diri.
Bagi para pilot yang akan menerbangkan pesawat gitu.
Supaya publik tahu bahwa oh ternyata ini maskapai ini kok ternyata begitu lalai gitu.
Belum lagi kita bicara tentang aspek teknis, kan ini baru aspek human error ya dari sisi SDM begitu.
Karena ada tiga faktor penyebab kecelakaan itu.
Selain faktor manusia, ada kelalaian, ada juga faktor teknis dan juga faktor eksternal yaitu cuaca.
Nah, ini perlu menjadi perhatian kita terutama dari SDM ini.
Oke, kalau tadi Pak Suryadi dari SDM juga salah satu evaluasinya juga ke manajemen dari Batik Air.
Mas Gery, apa terakhir evaluasi dari Anda?
Evaluasi gini, kita tidak boleh terburu buru.
Investigasi masih berlangsung dan FRMS ini bukan hal yang gampang.
Kalau kita langsung mengharapkan ada sanksi dalam waktu cepat, saya akan jamin ini akan terulang.
Untuk keselamatan, sanksi itu nomor kesekian.
Yang penting, paling penting adalah mencari akar permasalahannya, lalu diterapkan solusinya, baru setelah itu yang tidak comply dengan solusi tersebut baru diberi sanksi.
Kalau kita langsung terburu-buru, ya, ini akan terulang.
Dan ingat, kalau tadi Pak Surya dibilang sanksi sosial.
Kenapa cabin crew tidak mau atau tidak melakukan pengecekan?
Kita harus cek juga apakah cabin crew-nya khawatir karena pesawat sudah akan descent, karena pilot harus melakukan descent briefing.
Terus kemudian, ah jangan sekarang. Tadi kan kita udah cek, masih.
Terus juga jangan lupa, tidak lama waktu yang lalu, 10 tahun yang lalu, ingat.
Rame di sosmed dituduh mereka selingkuh, main-main.
Jadi kita jangan hanya nuduh-nuduh, memojokkan, kita juga harus membela. Baik. Itu harus dilakukan.
Jangan pada saat ada orang yang ngawur di sosmed bilang, oh itu begini, terus kita diam saja, itu juga nggak.
Jadi artinya dicari dulu sumber masalahnya ya sebelum kemudian menerapkan sanksi supaya kemudian ini tidak terulang problemnya. Betul, harus kita cek sumber masalahnya. Ya. Baik.
Terima kasih Mas Geri, terima kasih juga Pak Suryadi sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam. Sehat-sehat selalu.